Menteri Keuangan Sri Mulyani menanggapi mundurnya Jim Yong Kim sebagai Presiden Grup Bank Dunia.
Kim merupakan rekan kerja Sri Mulyani selama di Bank Dunia.
Sri Mulyani menghormati keputusan Kim untuk mundur yang ingin bekerja di bidang infrastruktur.
Menteri Keuangan menyebut ini sesuai dengan visi misinya untuk membangun negara berkembang.
Saya rasa apa yang diputuskan oleh Presiden Kim ya dihormati saja.
Indonesia sebagai salah satu anggota Bank Dunia tentu mengharapkan bahwa lembaga ini akan tetap bisa dijaga.
Dari sisi misinya untuk bisa mengurangi kemiskinan di seluruh dunia dan terus meningkatkan pemerataan kesejahteraan.
Karena dua misi yang disampaikan oleh Bank Dunia itu sangat relevan bagi banyak negara di dunia.
Yaitu bagaimana memerangi kemiskinan, mengurangi kemiskinan hingga.
Sebelumnya Presiden Bank Dunia Jim Yong Kim menyatakan akan mundur mulai Februari 2019.
Kim akan bergabung dengan perusahaan yang berfokus pada investasi di negara-negara berkembang.
Namun, Kim tidak menyebut secara rinci perusahaan dan posisi apa yang akan ditempatinya.
Pengunduran diri Kim tersebut dilakukan 3 tahun lebih awal sebelum masa jabatannya habis.
Mulai saat pengunduran dirinya pada 1 Februari mendatang, posisi Kim akan diisi oleh CEO Bank Dunia,
Kristalina Georgieva yang akan menjabat sebagai presiden sementara.